Polrestabes Bandung memanggil panitia pelaksana laga Persib versus Persija.
Terkait peristiwa pengeroyokan supporter Persija Haringga Sirla.
Pemanggilan ini dilakukan menyusul adanya dugaan unsur kelalaian yang dilakukan panitia.
Karena tidak memasang 6 layar lebar untuk meredam antusiasme bobotoh.
Di sekitar area Stadion Gelora Bandung Lautan Api.
Kasus pengeroyokan supporter sepak bola asal Jakarta Haringga Sirla kini berbuntut panjang.
Usai menetapkan 8 pelaku pengeroyokan dan mengejar pelaku penyebar video kekerasan di media sosial.
Polrestabes Bandung juga memanggil panitia pelaksana pertandingan Persib versus Persija Selasa siang.
Pemanggilan dilakukan menyusul adanya dugaan unsur kelalaian serta pelanggaran.
Yang dilakukan panitia pelaksana pertandingan.
Panitia dianggap tidak memasang 6 layar lebar yang merupakan salah satu syarat.
Yang diajukan kepolisian untuk meredam antusiasme bobotoh tanpa tiket.
Sudah meminta kepada panitia penyelenggara untuk menyiapkan layar lebar dan disepakati ada 6 layar lebar yang dipasang di luar stadion.
Tujuannya adalah untuk menguraikan massa agar massa tidak ingin memaksakan kehendak untuk masuk walaupun tidak punya tiket.
Harapan kami itu terpasang.
Hal itu tujuannya untuk seperti itu sehingga masa yang tidak punya tiket bisa ada solusi alternatif.
Penonton di layar lebar yang dipasang oleh Panji.
Namun pada pelaksanaannya tidak sesuai yang diharapkan.
Panitia pelaksana Persib mengaku telah memasang 4 dari 6 layar lebar yang diminta kepolisian.
Untuk meredam antusiasme supporter tanpa tiket.
Pihak panitia selanjutnya akan berkoordinasi dengan operator kompetisi PT Liga Indonesia Baru.
Tentang kemungkinan pemindahan lokasi pertandingan di luar kota Bandung.
Kita sebetulnya sudah kita upayakan 6 itu.
Yang 4 bisa on ya, yang 4.
Yang dua ini karena waktu itu ada gas air mata.
Setahu saya begitu, ada informasi dari teman-teman, ada gas air mata.
Jadi ketika dipasang sudah pada ini, jadi si operatornya ketakutan.
Jadi mengamankan alat-alat itu. Gitu.
Pemanggilan pihak panitia pelaksana Persib ini akan dijadikan bahan evaluasi pihak Polrestabes Bandung.
Dalam menentukan nasib laga kandang Persib di Bandung.
Freddy Bangun,